Ratusan helai masker bekas pakai Rabu siang ditemukan berserakan.
Di sepanjang bantaran Sungai Ciliwung di Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat.
Oleh Satgas Naturalisasi yang menggelar patroli rutin.
Selain itu, petugas menemukan tumpukan bungkus obat, jarum suntik dan kantong darah.
Tersangkut di bebatuan.
Bahkan, masker bekas juga ditemukan berceceran di jalan di sekitar pemukiman warga.
Kondisi memprihatinkan ini terjadi sejak pertengahan pandemi tahun lalu.
Petugas menduga limbah medis berbahaya itu dibuang ke sungai oleh pihak yang tidak bertanggung jawab.
Selain rawan menyebarkan virus, limbah tersebut dinilai mencemari lingkungan.
Pada saat kami melakukan aktivitas patroli di arah bawah sana,
Arah hilir. Jadi waktu itu kami sudah, wah ini jangan-jangan sudah akan semakin banyak. Dan ternyata memang semakin
Setelah dikumpulkan oleh petugas, limbah medis itu dibawa ke puskesmas setempat.
Untuk selanjutnya ditangani sesuai dengan protokol pembuangan limbah medis.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.